Sementara itu Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati pun langsung menanggapi.
Pernyataan Ketua MPR Zulkifli Hasan yang menyebutnya.
Blunder terkait anggaran THR dan gaji ke-13 untuk PNS, TNI Polri dan pensiunan.
Sri Mulyani mengaku pengalokasian dana THR dan gaji ke-13.
Telah disepakati DPR dan pemerintah tahun lalu.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menjelaskan.
Walau disampaikan jelang Lebaran, penetapan THR dan gaji ke-13.
Bukan diputuskan secara tiba-tiba.
Pengumuman terkait THR dan gaji ke-13.
Sengaja disampaikan di bulan Ramadan untuk menghindari efek inflasi.
Mantan Direktur Pelaksana Bank Dunia ini juga menjelaskan.
Sumber dana THR bagi PNS di daerah telah melalui
Perhitungan dana alokasi umum atau DAU.
Dan ditransfer oleh pemerintah pusat.
Penetapan mengenai THR dan undang gaji ke-13 itu.
Bukan sesuatu yang ditetapkan tiba-tiba oleh kami.
Meskipun pengumumannya dilakukan pas menjelang Lebaran.
Karena memang kami menghindari efek inflasi.
Karena terlalu early atau terlalu awal diumumkan.
Namun mengenai penganggarannya.
Itu sudah dilakukan semenjak nota keuangan.
Disampaikan oleh pemerintah tahun lalu.
Dan itu dibahas oleh pemerintah bersama dewan.
Artinya alokasi anggaran untuk THR dan gaji ke-13.
13 itu ada di dalam Undang-Undang APBN.
Termasuk untuk daerah adalah dalam perhitungan dana alokasi umum.
Yaitu transfer yang diberikan oleh pemerintah kepada daerah.
Formulasinya itu sudah memasukkan perhitungan THR dan gaji ke.